Saat ini rute yang cocok untuk bus pink itu di Kalideres Pasar Baru.
Berjaga dan menutup pintu masuk dari arah Jakarta ke arah Bekasi.
Juga telah terlihat robot penanaman pohon.
Jadi ini adalah apa ya, dorongan untuk kami merilis film-film besar kami.
Tapi ketika sudah dibicarakan sebelum pernikahan.
Udah dari zaman kapan ya? Betul. Jangan-jangan zaman Galatama atau gue salah ya?
Karena juga baru saja terjadi kecelakaan yang mengakibatkan hilangnya.
Itu harus seizin dinas pendidikan setempat.
Ini cerita dulu karena pada saat saya mendengar juga dan menginformasikan kepada pendengar SBS juga kalau ada kesempatan ini yang dibuka oleh pemerintah Indonesia begitu.
Pengadilan Tata Usaha Negara.
Sri Astuti adalah salah seorang pemudik asal Gedung Meneng, Tulang Bawang. Bersama dengan suaminya.
Atau yang bisa nonton video pilihan melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Terutama kita juga ada kegiatan pertanian organik.
Lanjut lagi ke ini, langsung ke ini.
Posko sudah benar benar dibentuk dengan struktur yang ada.
Di tempat komplek kita ini namanya Kemaliknya.
Artinya ini peluang yang sangat bagus bagi seluruh penantang.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan sekitar 35 kg daging domba pilihan untuk berbagai menu yang dihidangkan.
Sehingga kebutuhan energi baik itu gas maupun minyak bumi di dalam negeri bisa terpenuhi, Pak.
Usaha-usaha yang rada gede dari yang dulunya warung kelontong.
Jadi kita nonton bareng sama pemain yang lain kan.
Meski berlangsung singkat, warga antusias berebut ketupat.
Makan makanan yang bergizi juga, terus sama banyak minum.
Dan kelompok kami yang dari Australia adalah.
Akhirnya luluh begitu sang anak mulai mengambil gambar aktivitas keseharian di rumah.
Namun yang saya tahu bahwa para ketua umum partai memiliki kedaulatan masing-masing untuk memutuskan.
Entah mereka nanti dikasih upskilling, reskilling oleh program pemerintah.
Menguatkan ataukah juga membantah.
Tadi saya mengikuti kendaraan-kendaraan yang diputar balikan.
Karena belajar dari 2 tahun sebelumnya, rumah sakit dan sistem kesehatan di Indonesia itu kan ambrol ya.
Pak Magdir, apa sebetulnya alasan mendasar dari Ibu Megawati Soekarno Putri mengajukan diri sebagai amicus curiae?
Adalah satu, sekali lagi.
Kalau pegawai, dewas bisa memecat.
Tapi kalau kita melihat harga batu bara sendiri, ini masih akan atraktif sampai tahun 2023 nanti.
Lebih gampang ya jalin kerjasama?
Saat itu Ketua PPATK bahkan menyatakan ada angka yang signifikan.
Pak Jazilul, ibarat mobil, kursi di depan kan ada driver, ada kemudian navigator.
Yang saya minta kepada para wali kota.
Sebagian besar kelihatannya penularannya melalui oral fekal, artinya melalui makanan minuman.
Kita baru tahu saat itu bahwa pasangan kita suka porn.